Wakil Ketua Mahkamah Konstitusi Saldi Isra dilaporkan ke Majelis Kehormatan MK.
Karena memiliki pendapat yang berbeda dalam putusan syarat batas usia Capres-Cawapres.
Putusan ini adalah putusan yang mengabulkan capres-cawapres berusia minimal 40 tahun.
Atau pernah atau sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum termasuk pemilihan kepala daerah.
Laporan terhadap Saldi Isra datang dari kelompok yang bernama Advokasi Rakyat untuk Nusantara.
Dan mengutip cnnindonesia.com, inti pelaporan karena bentuk dissenting opinion yang disampaikan.
Tidak sesuai dengan hukum acara dan tidak menelisik pada pokok perkara.
Masuknya laporan itu pun telah dikonfirmasi oleh Kepala Subbagian Humas MK, Mutia Fria.
Sebelumnya, Saldi menyampaikan.
Sejumlah hal dalam dissenting opinionnya.
Salah satunya, Saldi mengaku bingung dengan putusan yang mengatur syarat usia minimal capres-cawapres. Terus.
Meski mengakui bahwa hakim MK pernah berubah pikiran.
Namun tak pernah secepat ini, yakni dalam hitungan hari. Sangat cemas dan khawatir Mahkamah Konstitusi justru sedang menjebak dirinya sendiri.